Pemerintah Kota Padang mengirimkan bantuan berupa barang dan makanan bagi korban terdampak banjir lahar hujan di Kabupaten Agam dan Tanah Datar.
Bantuan berupa beras sebanyak 1 ton lebih, selimut, kasur, dan tenda.
Selain bantuan logistik, Pemkot Padang juga menerjunkan 10 personel untuk membantu petugas gabungan di lapangan dalam melakukan proses evakuasi dan pembersihan.
Dikoordinir oleh BPBD Provinsi, Basarnas, kita sifatnya membantu. Ya. Kalau seandainya dibutuhkan kita akan kirim lagi.
Yang jelas ini semua yang akan berangkat ada berapa?
Ada sekitar 10-an berangkat ini mereka semua.
Arus lalu lintas dari Solok menuju Kota Padang saat ini macet total.
Sejumlah kendaraan besar seperti bus dan truk terpaksa berhenti.
Kendaraan yang melintas tak bisa bergerak.
Macet diduga disebabkan akses jalan yang tertutup material longsor di Sitinjau Lauik, Padang, Sumatera Barat.
Hingga Senin siang kendaraan tidak bisa melintas.
Untuk mengetahui kondisi terkini pasca banjir lahar hujan Gunung Marapi di Kabupaten Agam,
Bisa digambarkan seperti apa situasi terkini di Kabupaten Agam, Rizky?
Saat sekarang saya sedang berada di kawasan Kabupaten Agam.
Lebih tepatnya di daerah Kecamatan Canduang.
Di sini merupakan tempat terparah yang terjadinya banjir bandang lahar dingin.
Bisa kita lihat di belakang saya ini masih banyak perbatuan yang masih belum bisa dibawa.
Untuk dibersihkan dengan menggunakan eskavator.
Hingga siang ini sudah berdatangan, sudah dikerahkan 3 eskavator.
Untuk membersihkan area yang terjadi.
Namun sampai sekarang tim gabungan masih melakukan proses pembersihan area.
Rizky, batu-batu besar ini apakah ikut merusak atau berdampak pada bangunan di sekitar lokasi?
Yang merusak dari bangunan warga.
Terkhususnya di bagian rumah dan tempat usaha karena terbawa arus oleh banjir bandang yang.
Terjadi 2 hari yang kemarin.
Lalu bagaimana sekarang kondisi dari warga yang terdampak?
Apakah sudah ditempatkan di lokasi atau posko pengungsian?

Dievakuasi dan diletakkan di tempat pengungsian.
Yang berada di sekitar daerah tempat kejadian.
Dan tempat pengungsian ini berada di sebuah sekolah.
Yaitu di SD 08 Candong.
Di mana ada tiga ruangan yang dijadikan tempat pengungsian bagi para warga.
Dan selain dari tempat pengungsian,
Para warga juga mengambil kesempatan untuk mengungsi.
Di beberapa rumah keluarga saudaranya.
Ada berapa posko pengungsian, Rizky, yang disediakan?
Baik, terkhususnya di daerah Kecamatan Candong.
Ini hanya ada satu tempat pengungsian.
Namun di beberapa kecamatan lainnya yang berada di Kabupaten Agam.
Juga terdapat tempat pengungsian.
Apa saja yang saat ini dibutuhkan warga dan belum bisa dipenuhi?
Baik, pada hari ini terjadi beberapa permintaan dari para pengungsi.
Di mana untuk bantuan logistik ini sudah dikerahkan kepada para korban.
Dan sistem pemberian logistik ini harus menyerahkan kartu keluarga.
Agar supaya penyerahan logistik ini dapat diberikan secara merata.
Dan bahkan tadi saya sempat mewawancarai para pengungsi.
Dan mereka mengatakan bahwa ada beberapa bantuan lagi yang dibutuhkan.
Seperti sendal dan pakaian dalam terkhususnya untuk wanita.
Rio, maaf Rizky, bisa digambarkan seperti apa
Ini di belakang Anda tampak batu-batuan besar.
Apakah saat ini tim gabungan masih melakukan kegiatan di belakang Anda?
Baik, dapat dilihat di belakang saya ini.
Masih banyak sekali batuan-batuan yang tadi sudah dibersihkan oleh alat berat eskavator.
Namun belum dipindahkan, tetapi masih disingkirkan di tepi-tepi.
Supaya jalan di tengah dapat dilalui oleh alat berat.
Dan masih sampai sekarang tim gabungan tim SAR masih melakukan pembersihan.
Di beberapa titik lokasi yang ada di tempat kejadian.
Rizky, apakah betul di belakang Anda
Ini adalah salah satu bangunan masjid yang bisa dikatakan tidak hancur.
Ketika terkena lahar hujan yang terjadi pada Sabtu malam lalu?
Di belakang saya ada musola yang di mana menurut para warga di sini mengatakan.
Pada saat kejadian, musola yang berada di belakang saya ini.
Ketika banjir mulai berdatangan.
Arus dari.
Banjir ini terbagi dua sehingga.
Musola tersebut tidak terdampak cukup rusak.
Sehingga arus banjir ini lebih mengarah ke rumah-rumah warga.
Artinya bangunan musola ini saat ini digunakan sebagai apa?
Apakah warga juga bisa mengungsi ataupun beristirahat dan beribadah di sana?
Belum bisa digunakan untuk para warga mengungsi.
Karena masih ada beberapa benda-benda yang sedikit masuknya ke dalam musola.
Dan tadi pagi hingga saat sekarang masih dilakukan pembersihan di area masjid.
Kalau kendaraan-kendaraan di sana juga terdampak.
Dan rumah-rumah warga seberapa banyak yang terdampak, Rizky?
Baik, untuk info berapa jumlah rumah yang terdampak saat sekarang ini,
Masih belum diketahui berapa jumlahnya.
Namun dari tadi hingga sekarang ketika pembersihan dari tim SAR gabungan.
Masih banyak sekali kendaraan-kendaraan yang terdampak di sini.
Sudah mulai dikeluarkan dari area-area yang sulit untuk dibersihkan.
Baik, terima kasih Muhammad Rizky, jurnalis Kompas TV.
Melaporkan langsung dari Kabupaten Agam, Sumatera Barat.